Utang luar negeri Indonesia pada tahun 2018 ini mencapai lebih dari 4.000 triliun rupiah.
Masyarakat mungkin ikut cemas terhadap utang Indonesia yang tiap tahun terus meningkat.
Tapi tahukah Anda rasio utang terhadap PDB Indonesia tergolong masih di ambang yang stabil.
Ini artinya memang utang luar negeri kita besar, namun produktivitas dalam negeri pun tergolong baik.
Sehingga bisa dikatakan utang yang kita miliki ini adalah utang yang produktif untuk menggerakkan sektor perekonomian.
Berikut kami hadirkan data perbandingan utang Indonesia dari tahun ke tahun.
Kita lihat di sini warna oranye adalah utang dari pihak swasta, sementara warna biru ini adalah utang dari pemerintah.
Kita lihat di sini dari tahun 2009 hingga tahun 2017 tren utang Indonesia selalu meningkat.
Pada tahun 2019 utang kita berada di angka 2.363 triliun rupiah.
Sementara melesat jauh pada tahun 2018 ini mencapai 4.811 triliun rupiah.
Artinya memang ada kenaikan dua kali lipat.
Dari tahun 2009 hingga tahun 2017.
Namun masyarakat Indonesia tidak perlu cemas karena baru saja lembaga rating yaitu Fitch Ratings.
Ini memperingkatkan peringkat utang luar negeri Indonesia ini berada di level triple B.
Triple B ini artinya utang Indonesia berada di level investment grade.
Atau berada kita negara Indonesia masih menjadi negara yang layak investasi.
Kita lihat di sini data selanjutnya.
Nah, ini dia rasio utang kita terhadap PDB atau produk domestik bruto.
Dan memang pemerintah sebetulnya terus mengkaji.
Ini faktor eksternal yang memberikan sentimen terhadap utang Indonesia.
Di antaranya faktor ekonomi global, laju inflasi, suku bunga The Fed, dan juga harga komoditas.
Termasuk minyak dunia.
Dan Indonesia juga digolongkan sebagai negara yang tidak abai dalam hal pembayaran utang.
Maka dari itu lembaga rating tadi Fitch Ratings memberikan level triple B kepada utang luar negeri Indonesia.
Kita lihat di sini kalau misalnya kita meninjau negara-negara lain, negara-negara tetangga.
Contohnya saja Malaysia dan Singapura.
Artinya memang produktivitas kita terhadap utang yang digunakan itu masih baik.
PDB kita masih lebih banyak menghasilkan uang kepada negara Indonesia.
Kita ke slide selanjutnya kali ini tentang penyebab utang luar negeri Indonesia bengkak.
Apa kemudian yang menyebabkan utang luar negeri Indonesia dari tahun 2009 tadi kita melihat datanya.
Sampai tahun 2018 ini selalu mengalami tren peningkatan bahkan tadi sampai 4.000 triliun.
Ini yang menyebabkan adalah kondisi anggaran negara yang mengalami pelebaran defisit.
Karena juga kemudian ada pembiayaan infrastruktur di sini.
Kalau kita berbicara soal pembiayaan infrastruktur, memang penggunaan utang negara Indonesia ini banyak dipakai untuk meningkatkan pendidikan.
Kemudian juga kesehatan, kemudian juga untuk infrastruktur pastinya.
Dan Menkeu pernah mengungkapkan bahwa untuk pembangunan infrastruktur sendiri di Indonesia ini sudah dibangun 2.700 km jalan raya.
Kemudian juga ada 9 bandara baru dan juga ada jalur kereta api yang pastinya ini akan meningkatkan perekonomian di Indonesia karena akses yang semakin mudah.
Kemudian juga dengan.
Pendidikan dan juga kesehatan yang semakin baik di negara kita ini tentunya akan berpengaruh positif terhadap pertumbuhan ekonomi kita.
Kemudian penerimaan pajak yang belum memadai.
Ini dikatakan orang bijak taat pajak.
Sudahkah Anda membayar pajak mulai dari pajak bumi bangunan dan juga pajak penghasilan?
Ayo bayar pajak karena nantinya ini akan berpengaruh terhadap utang luar negeri kita.
Meskipun kemarin sudah ada tax amnesty ya.
Kemudian juga utang negara banyak digunakan untuk pembiayaan kenaikan anggaran pendidikan dan juga kesehatan.
Pendidikan meningkat menjadi 416 triliun rupiah.
Belanja kesehatan dari yang sebelumnya 59,7 triliun rupiah ini bertambah dua kali lipat menjadi 104,1 triliun rupiah.
Dan ini artinya memang pemerintah serius atau tidak main-main dengan meningkatkan taraf ekonomi masyarakat, pendidikan, juga kesehatan.
Kita simak slide selanjutnya, ini tantangan ke depan ekonomi Indonesia.
Fitch Ratings kemudian juga mengingatkan bahwa meskipun saat ini rasio utang terhadap PDB Indonesia.
Dikategorikan dalam angka yang stabil, ekonomi kita dikatakan memiliki outlook yang stabil.
Sebelumnya ini ekonomi kita dikatakan positif, tapi sekarang dikatakan stabil.
Artinya memang investor asing ini melihat pasar Indonesia lebih seksi.
Karena Indonesia dianggap negara yang tidak abai dalam membayar utangnya kepada lembaga-lembaga moneter internasional.
Dan kalau kita melihat nanti tantangan ke depan ekonomi Indonesia tahun 2018 dan juga tahun 2019.
Kita tahu tahun 2018 ini nanti akan ada pilkada di 171 daerah di Indonesia.
Dan tahun 2019 ini nanti akan ada Pilpres.
Nah, nanti ini kurang pasti banyak akan berpengaruh terhadap ekonomi Indonesia ke depannya.
Juga peningkatan reformasi struktural.
Peningkatan reformasi struktural ini juga salah satu yang dipuji oleh lembaga rating dunia.
Karena di sini dilihat dengan adanya reformasi struktural di pemerintahan Indonesia.
Ini banyak memberikan pengaruh-pengaruh positif terhadap ekonomi Indonesia.
Salah satunya mungkin kalau kita tahu ada paket kebijakan, 12 paket kebijakan ekonomi Jokowi.
Yang dilakukan oleh Jokowi ini banyak sekali.
Reformasi struktural yang terjadi sehingga banyak pergantian menteri di kabinet kerja.
Ini akan berpengaruh positif.
Nyatanya memang berpengaruh positif terhadap pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Kemudian dari luar negeri, ini dampak normalisasi kebijakan Bank Sentral Amerika.
Serikat The Fed dan juga ketergantungan pada sektor komoditas.
Ini perbandingan utang-utang luar negeri Indonesia.
Semoga kita tetap menjadi negara yang tidak abai dalam membayar utang.
Dan peringkat rasio utang terhadap PDB kita semakin baik.
Dan juga Indonesia menjadi negara yang semakin stabil.
Perekonomiannya.